Pembaruan dan pemeliharaan sistem tiket kereta api komuter lain.
Berdampak pada pelayanan tiket manual ribuan calon penumpang.
Senin pagi ribuan penumpang berdesakan mengantre di loket stasiun Bekasi.
Antrian yang mengular hingga halaman stasiun sempat membuat penumpang emosi.
Aksi saling dorong antar penumpang terjadi saat hendak menunjukkan tiket kertas ke petugas di gardu masuk.
Penumpang berdesak-desakan agar dapat masuk ke dalam stasiun di Jalan Insinyur Haji Juanda, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Bahkan, sebagian penumpang terlihat emosi dan berteriak lantaran terjepit di tengah antrian.
Antrian ribuan calon penumpang juga mengular hingga ke halaman stasiun.
Demi mendapatkan tiket kertas dengan harga Rp3.000.
Meski pihak stasiun telah membuat pengumuman, tidak semua penumpang mengetahui hal itu.
Saya nggak tahu, kalau tahu kan lebih pagi.
Belum tahu sih, cuman ada penggantian kartu lama ke kartu baru katanya.
Hal serupa terjadi di Stasiun Bogor.
Sejumlah penumpang kesal karena tidak dapat menggunakan kartu multitripnya.
Akibatnya mereka harus berlarian masuk ke gerbong usai antri membeli karcis.
Pelanggan mengaku kecewa karena perbaikan sistem dinilai mendadak.
Perubahan karcis kertas tidak dibarengi sosialisasi jauh hari.
Sehingga prosesnya dianggap menghambat aktivitas mereka.
Selama perbaikan sistem e-ticketing ini,
Petugas juga mengganti kartu multi trip dengan karcis kertas.
Sangat konyol ya, tanpa melakukan promosi terlebih dahulu terkait apa pun yang mereka ingin lakukan.
Mendadak di hari Senin semuanya dirubah jadi kertas.
Di hari Sabtu saya disuruh melukar semuanya, saya kecewa sih dengan yang kayak begini.
Kok mereka ada waktu ya buat nyetak 3 ribuan kayak gini.
Tapi nggak ada waktu buat prepare soal masalah.
Gantian kartu apa namanya, kartu KMP yang 1001 itu.
Kartu langganan multi trip maupun e-money dipastikan tidak dapat difungsikan selama perbaikan berlangsung.